Bisa bicara sekarang?
Mau sampai kapan sih?
Mas Al bersikap seperti ini sama aku.
Saya mau menjenguk.
Pasien Catherine sedang dalam penanganan dokter.
Belum bisa dikunjungi.
Kalau boleh tahu.
Apa saja yang dibutuhkan oleh pasien Catherine?
Kami sedang mengusahakannya.
Karena stok di rumah sakit sedang habis.
Jadi bisa diambil darah saya aja.
Dan saya akan carikan dua orang lagi.
Untuk bantu pasien.
Nanti semua administrasinya biar saya yang ngurus.
Baik, Pak, mari ikut saya.
Yuk, kita pulang yuk.
Let's go, udah siap pulang.
Kamu gimana kabarnya, baik?
Nino, kamu di sini juga?
Sebenarnya datang ke sini pengen.
Ajak Rena jalan-jalan kalau boleh.
Tidak hanya Rena aja.
Saya juga pengen ngajak Ibu Rosa.
Dan Bu Mirna.
Sebentar, sebentar. Kayak ada telepon.
Aku sekarang lagi ada di Rumah Sakit Sejahtera, Ma.
Ada apa lagi? Kenapa?
Untuk seseorang, Ma.
Tapi ini buat siapa?
Nanti Al jelasin di sini ya, Ma.
Ya udah kalau gitu mama ke sana ya.
Saya kayaknya harus buru-buru ke rumah sakit.
Ya, Al butuh tiga kantong darah.
Enggak, bukan Al.
Oh, kalau gitu ibu saya aja.
Ya udah gini aja.
Saya bantu jemput ibu kamu.
Terus kita langsung ke rumah sakit sejahtera gimana?
Iya, kayaknya udah bagus ya.
Boleh deh, urgent, it's okay ya.
Pasti mau, Bu.
Soalnya kan waktu itu Pak Bos juga bantu ibu saya.
Ya, jadi gak mungkin dia gak mau.
yaudah kalo gitu kita jangan buang buang waktu
Kita langsung berangkat sekarang ya.
nah rena sayang sama oma ya
Nino, terima kasih ya.
Terima kasih sekali lagi ya.
Oke, kalau gitu ya kita berangkat.
Gue bener-bener gak habis pikir sama Pak Nino.
Kenapa doi selalu muncul nyamperin Rena tiba-tiba?
Ada yang mau dibicarakan?
Pak Nino kan sering banget tuh ketemu sama Rena.
Terus deket sama Rena.
Itu maksudnya apa ya, Pak, ya?
Maksudnya tuh biar apa gitu, Pak?
Saya juga nggak tahu, Mir.
Setiap kali saya deketin Rena.
Saya merasa ada ikatan yang saya juga nggak ngerti apa.
Mungkin karena saya belum dikaruniai anak.
Jadi setiap ngeliat anak kecil.
Aduh, ini mulut kagak ada remnya banget dah.
Biar gimana pun juga kan Panino ini iparnya Andin.
Kalau dia tahu Andin cerita-cerita soal masa lalunya ke gue.
Ntar Andin lagi yang disalahin.
Kok ditanya diem?
Itu loh Pak Nino.
Maksud saya tuh ini.
Mungkin dulu Pak Nino tuh nunda-nunda mau punya anak.
Jadi sampai sekarang belum dikaruniain anak sama Allah gitu. Al?
Mama langsung donor aja ya. Aku.
Oke.
Udah, kamu ini ya sama papa ya sayang.
Plus. Beliau mau mendonorkan darah.
Silahkan masuk, Bu. Oke.
Mau ketemu Mbak Andin aja ribet banget sih.
Berani-beraninya juga nih.
Penjaga Aldebaran usir dan ancam gue.
Lihat aja, gue gak akan nyerah Aldebaran.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Kamu lagi di mana?
Urusannya udah beres semuanya?
Ini sih aku masih ketemuan sama teman aku, mah.
Tadi juga aku ambil KTP dulu karena ketinggalan.
Makanya kenapa aku tadi buru-buru pergi kan, Ma?
Oh, tapi masih lama.
Bentar lagi sih, mah.
Mama mau saranin kamu.
Kalau bisa setelah urusan kamu selesai.
Kamu pergi beli makanan kesukaan Nino.
Terus kamu mampir ke kantornya.
Ya, maksud mama biar kalian tuh makin akrab.
Mesra lagi seperti dulu.
Oke deh, Ma.
Mama tunggu di rumah ya.
Hati-hati di jalan, sayang.
Mama bener juga.
Mending gue beli makanan favoritnya Nino sekarang ke restoran.
Terus gue bawa ke kantornya.
Pak, kita ganti tujuan ya.
Nanti kan ada jarum suntik.
Ibu nggak takut nanti disuntik?
Takut sih, Dek.
Tapi ini kan buat bantuin bosnya Mirna.
Pan waktu itu bosnya Mirna juga bantuin donorin darah buat ibu.
Aldebaran pernah donorin darahnya buat ibu.
Bosnya Mirna itu baik banget dah.
Si Andin juga begitu baik.
Jadi ibu kenal dengan Andin?
Pan cuma denger ceritanya doang dari Mirna.
Pan Mirna sama Andin tuh sobatan sejak di rutan.
Kamu kenal Andin sejak ditahan?
Saya dulu satu tahanan sama Andin.
Tolong jangan bilang sama Bu Rosa ya.
Kalau saya ini mantan napi.
Rosa gak tau soalnya.
Minta tolong ya, Pak.
Yaudah, kalau gitu cepet bawa ibu kamu.
Lagi diperluin kan, lagi dibutuhkan darahnya.
Iya, Pak Nino. Pak Nino, makasih ya. Ya.
Siap. Si emak tadi ngapa pakai bilang sih kalau Mirna tuh mantan napi?
Ya elah, lo kagak bilang sama emak, mana gue tahu.
Ya masa harus dibilangin juga sih?
Harusnya emak udah ngerti dong.
Kan harusnya tuh ya orang tua di mana mana malu kalau anaknya mantan napi.
Ini enggak malah bikin pengumuman.
Enggak sekalian dikasih toa tuh, dikasih tahu ke orang.
Mak emang salah, udah maafin mak deh. Ya.
Udah maafin mak.
Tapi Mak, di dalam kan ada bu bos, ada pak bos.
Jangan sampai keceplosan kalau Mirna mantan napi. Siap. Iya beres. Oke. Iya. Oke. Jadi Andin dan Mirna.
Sama Andin terlihat akrab. Apa saja yang pernah Andin
Aku ini mantan suaminya Andin. Sepertinya kapan-kapan aku.
Coba. Apa dia udah pulang ya?
Aku di kantor kamu loh, tapi kamu gak ada.
Kamu lagi ngepoin Mbak Andin lagi ya?
Enggak lah, ini cuma lagi ada urusan bentar di luar.
Ini bentar lagi udah mau balik kantor kok.
Kamu jangan dulu pulang ya, tungguin ya.
Yaudah, tapi jangan lama-lama.
Kayaknya nanti aja aku kabarin Bu Rosa kalau aku nggak bisa masuk ke dalam.
Nanti aku bilang kapan-kapan aku akan ajak Reina buat jalan-jalan.
Udah, Ma?
Sebenarnya darah ini buat siapa sih, Al?
Sekarang dirawat di ICU.
Lagi nunggu transfusi darah.
Maksudnya tahu dari mana kamu soal adiknya Erlangga ini?
Tadi aku ke kantor polisi.
Erlangga yang cerita sendiri.
Erlangga marah marah sama aku.
Kecelakaan adiknya ini karena kesalahanku.
Sekarang aku pengen nolong Catherine, Ma.
Aku pengen nebus kesalahanku yang dulu-dulu sama Erlangga.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Katanya ada urusan.
Tadi Nino yang jemput ibunya Mirna.
Kita ketemu di sekolah.
Terus mama pikir dia mau ke sini.
Tapi ternyata dia ada urusan.
Ya udah kalau gitu.
Nanti pulangnya satu mobil semua ya, Ma.
nanti biar rendy ngetar mamanya mirna ke sini
nanti mirna dulu
Aku langsung pergi nggak apa-apa ya?
Masih ada urusan?
Sama oma dulu ya.
Kenapa Al nggak ngebolehin Elsa masuk?
kalian masih di rumah
Masih bermasalah sama Elsa?
Gak ada kok, Pa.
Loh, terus kenapa?
Ya aku juga nggak tahu sih, Pak.
Mungkin ya karena pengalaman aja kali ya.
Pengalaman yang dulu yang bikin Mas Al jadi nggak mau banyak pikiran.
Bukannya mau berprasangka buruk sama Elsa.
Tapi aku yakin Mas Al ngelakuin ini pasti karena ada alasan yang kuat.
Aku sebenarnya juga bingung, Pak.
Tapi aku juga gak bisa apa-apa.
Dia nggak nyebutin nama, Mbak, tapi katanya.
Penting. Halo.
Kamu tahu dari mana nomor telepon rumah?
Gue punya informasi penting tentang Aldebaran.
Mau kamu apa sih? Gua tunggu lu datang di kantor polisi Praja 5. Rahasia penting.

siapa itu yang nyulik kamu iya
Dia? Dia kan nelfon aku dari penjara deh.
Dia mau apa? Dia mau ketemu sama aku, Pak, di penjara.
Enggak, jangan, lebih baik jangan. Ini bahaya soalnya.
Tapi aku juga nggak bisa, Pak. Kalau misalkan aku nggak datang ke sana.
Mungkin dia akan ganggu ganggu aku terus. Aku gak akan pernah tenang.
Coba kamu telepon Al sekarang, kasih tahu dia deh. Kalau aku telepon Mas Al, Mas Al.
Pasti gak akan pernah untuk ngizinin aku.
Kalau gitu Papa temenin kamu. Kamu nggak boleh pergi tanpa Papa.
Pelan-pelan.
Maaf, Bu, Ibu dilarang keluar.
Kok kenapa kalian jadi ngelarang-ngelarang saya ya?
Maaf Bu Andin, kami tidak bisa mengizinkan ibu keluar karena ibu pergi tanpa Pak Al.
Kalian gak lihat saya perginya sama siapa? Hah? Saya pergi sama papa saya sendiri.
Halo. Halo Pak, saya mau melaporkan. Bu Andin minta dibukakan gerbangnya, Pak. Bu Andin mau keluar rumah.
Jangan berikan izin. Maaf Pak, Bu Andin memaksa. Dan nggak mungkin kami melarang Bu Andin dan melakukan kekerasan, Pak.
Berikan teleponnya, saya mau bicara sama istri saya.
Aku mau ke kantor polisi ketemu sama Angga.
Mas, aku gak bisa kayak gini terus ya.
Aku selalu menanyakan sama kamu, tapi kamu gak pernah ngasih jawaban ke aku, Mas.
Lama-lama aku bisa stres ini.
Pokoknya Angga tadi nelfon sama aku dan dia minta ketemuan.
Dan sekarang aku mau ketemuin dia.
Dan nelfon ke rumah mas.
Pokoknya aku mau nemuin dia ya, Mas.
Aku nggak bisa hidup dalam ketakutan seperti ini, Mas.
Saya nggak akan pernah izinin kamu ketemu Angga.
Kenapa sih, Mas?
Lagi pula ketemunya juga di kantor polisi kok, Mas.
Gak mungkin deh nyakitin aku.
Lagi pula aku juga gak sendirian kok.
Kamu gak sendiri.
Aku sama papa.
Ya udah saya temenin, ya.
Ketemuan di depan kantor polisi.
Jangan pernah temui Angga tanpa saya, paham?
Maaf ya, kamu nunggunya kelamaan ya.
Kamu dari mana?
Abis ngecek showroom mobil buat kamu.
Soalnya tadi papa nelfon, papa mau beliin kamu mobil.
jadi mending aku ambil
Jadi mending aku aja yang beli.
Makasih banyak ya, sayang.
Aku terpaksa harus bohongin.
Sebaiknya gitu sih.
Itu Mas Al.
Pak, untuk masalah ini biar saya dan Andin yang menyelesaikan ya.
Ya, Papa setuju. Kalian selesaikanlah masalah kalian.
Papa cuma anterin Andin aja biar aman.
Ya, terima kasih, Pak.
Ya udah, aku sama Mas Al masuk dulu ya, Pak.
Semoga semua masalah ini cepat selesai.
Apa gue harus terpaksa membiarkan Andin tahu soal rahasia yang gue simpan selama ini?
Kita nggak usah ketemu sama Angga ya.
Kita pulang aja.
Buat apa sih?
Aku cuma mau ketemu sama dia, Mas.
Aku cuma pengen tahu dia maunya apa. Aku lelah loh mas, hidup aku tuh diganggu-ganggu terus.
Ya sekarang kan udah ada bodyguard, udah ada yang jagain, aman.
Ya terus mau sampai kapan, Mas?
Aku berasa di rumah itu bukan rumah lagi loh, Mas. Berasa di penjara.
Aku ini mantan napi, Mas.
Ya, sedikit banyaknya aku tahu, Mas, dan aku berasa balik lagi ke di penjara.
Ada tamu harus dicek, ada makanan harus dicek.
Aku tinggal di mana sih?
Di penjara sekarang?
Ayo mendingan sekarang kita ketemu deh, ya.
Nanti waktunya udah habis.
Bu, terima kasih sekali ya sudah membantu mendonorkan darahnya.
Ibu nggak usah terima kasih sama saya. Saya ikhlas kok, Bu.
Lagi pula, saya juga banyak berutang budi sama Pak Al dan Bu Andin.
Ternyata bukan cuma Mirna saja ya yang dekat dengan Andin.
Ibu juga dekat dengan Andin?
Deket sih enggak, cuma tahu aja.
Kan Mirna dan Bu Andin itu.
Mak tadi pengen beli makan apa ya, Mak?
Apa gitu ya, Mirna lupa dah.
Makanan apaan ya?
Kan tadi bilang kalau di jalan pulang sekalian pengen beli makanan yang biasa emak makan.
Makanan apaan, Mak lupa. Lagian udah.
lagang udah udah gak usah pakai beli makanan
Mak juga masak di rumah.
Tuh, lagian kita juga udah mau sampai.
Aduh, si emak bukannya tahan.
Udah ah, gak usah ngobrol lagi ah.
Ceplosan mulu dah.
Apa yang harus gue lakuin ya?
Selamat datang, Andin.
Kelar lo sekarang.
Bisa bicara sekarang?
lo yang menjaga si al
Gue tau gue udah salah sama lu, Din.
Dan gue udah kelewat batas.
Lo hampir lewat gara-gara gue.
Ada orang yang nyelamatin adik gue ketika lagi kritis.
Lo udah nyelamatin adik gue, Catherine.
Gue udah dapet informasi kalau adik gue Catherine.
Sedang lewatin masa kritisnya.
Tadi dia masuk rumah sakit.
Adik gue sempat ngalamin kecelakaan.
Sudah ditolong oleh Aldebaran.
Sebenarnya gue gak enak minta kalian datang ke sini.
Sekali lagi thanks.
Apa yang lo lakuin ke adik gue.
Itu hal yang besar buat gue.
Gue sayang banget sama Catherine adik gue.
Udah gak ada yang mau dibicarain lagi ya?
Udah itu aja.
Gue gak tau maksud dan tujuan lo apa.
Tapi yang jelas.
Rahasia lu aman di tangan gue.
Aku bener-bener gak habis pikir ya, Mas.
Angga minta ketemuan sama aku.
Untuk bilang minta maaf.
Ya, terus kamu maunya apa?
Ya, ya nggak gitu.
Ya nggak habis pikir aja.
Bukannya Angga itu benci banget ya sama kamu ya?
Di dunia ini tuh gak ada yang namanya orang jahat.
Itu punya sisi terbaik dari dirinya.
Dan hari ini Angga nunjukin itu.
Ya mungkin karena kamu bantuin adiknya kali ya.
Waktu dulu kamu sempat nyakitin adiknya kali ya.
Makanya Angga itu bener-bener benci.
Diem gak?
Handphone aku mana?
Kan masalahnya udah selesai.
Aku telepon papa dulu ya.
Aku mau ngabarin soal masalah kita sama Angga tadi.
Ya udah kabarin lah supaya papa gak panik.
Aku sebenarnya mau tunggu di kantor polisi.
Tapi ya, Al bilang dia bisa menyelesaikan masalahnya ya, aku harus percaya sama dia.
Pa, Andin gimana? Sebenarnya masalahnya apa sih? Kenapa Al sampai segitunya sama Andin?
Kok sampai ngelarang Andin makan rendang yang kita kirim?
Yang Papa lihat, Al tuh seperti ketakutan.
Ya, dia mau melindungi Andin dari orang yang menyebabkan Andin keracunan kemarin.
Nah, tapi kenapanya Papa tuh masih belum tahu pasti.
Oh iya, tadi papa juga nemenin Andin ke kantor polisi.
Jadi orang itu nelpon ke rumah Al dan mau ketemu sama Andin.
Aduh, itu kan bahaya sekali. Terus ngapain ke sana sih, Pak?
Papa tahu itu bahaya, makanya papa temenin. Tapi abis itu Al nyusul nemenin Andin.
Nah, Papa percaya Al bisa melindungi Andin.
Oke. Semoga gak kenapa-kenapa ya, Pak.
Pak, aku mau ngabarin kalau misalkan pertemuan aku sama Angga itu udah selesai.
Dia tadi minta ketemuan cuma mau bilang minta maaf doang, Pa.
Alhamdulillah, syukur kalau semua masalah sudah selesai.
Ini kan Al sudah sayang, sudah cinta sama kamu.
Papa rasa kalian berdua nggak perlu lagi surat perjanjian itu, ya.
Kalian bicarakanlah masalah pernikahan kalian ini baik-baik.
Ingat, di mata Allah, pernikahan adalah ibadah. Ya sayang ya.
Ya udah kalau gitu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah masalah udah selesai. Jadi orang itu tadi minta Andin ke penjara karena dia mau minta maaf.
Oke, syukur deh kalau gitu. Mama jadi ikut lega dengarnya.
Oh benar, kalau memang Mas Al udah mencintai aku.
Berarti surat perjanjian itu.
Udah gak berlaku lagi.
Ayo. Cin turunnya pelan-pelan. Silakan, Bu. Thank you. Ya, makasih ya, Randy ya. Sama-sama.
Ya, sama-sama. Thank you, Randy. Dadah, Rena. Halo, Ma. Gimana kabarmu, Nak? Alhamdulillah baik. Waduh, barusan ya, Mama itu coba cari Facebooknya Nina.
Terus ketemu. Ternyata kamu datang toh ke acara pernikahannya Nina.
Ren, Ren, gimana? Itu Nina bicara itu betul ndak mengenai pacarmu itu?
Enggak kok, Ma, itu cuma temen aja. Duh, emangnya kalau namanya jodoh itu pasti jalannya dipermudah.
Oleh Tuhan untuk bertemu. Mas Randy. Itu suara siapa? Mas Randy, besok mau.
Bekal apa lagi? Mau dimasakin apa? Ayam geprek atau capcay atau gado-gado mau apa, Mas Randy? Itu.
Pasti suara pacarmu toh. Waduh, romantis sekali ya dia bawa-bawa makanan buat kamu. Mah, udah dulu ya. Aku
Lagi repot, nanti aku telepon lagi ya. Ren, Randy. Mas Randy, Mas Randy teleponan sama siapa? Mamanya Mas Randy ya? Aduh.
Pengen ketemu deh sama calon mertua. Aku permisi dulu ya. Mas Randy, Mas Randy gak pengen masuk dulu, makan dulu atau
Minum dulu atau kita cerita-cerita dulu apa gitu. Gak bisa, Ki. Aku masih banyak kerjaan.
Lagian udah malam juga nggak enak. Ya, saya permisi ya. Iya, hati-hati papanya Putra Kidulku.
Calon mertua kayaknya Kiki masakin.
Mas makan yuk, aku lapar. Ya udah cari restoran ya.
Kenapa harus di restoran? Makan di pinggir jalan aja, Mas.
Lorong tenda? Enggak, saya nggak mau.
Kenapa sih, Mas? Ayo. Nggak mau jorok. Ih.
Dari mana, Mas? Kan dimasak dulu, jangan.
Suuzon. Ya tetap aja jorok, saya nggak mau.
Enggak. Enggak, aku nggak mau.
Aku lapar, Mas, please, aku mau makan di pinggir jalan. Nggak mau.
Ya udah, ya udah, ya udah. Tapi kalau sampai
Nanti saya makan terus saya sakit perut.
Kan ada aku. Nanti aku yang ngurus.